Belasan truk pembawa hewan ternak yang akan masuk ke Surabaya.
Diperiksa petugas kepolisian dari Polsek Semampir, Surabaya.
Pemeriksaan dilakukan di checkpoint Rumah Potong Hewan Jalan Pegirian Semampir, Surabaya.
Pemeriksaan dilakukan setiap hari pada truk pembawa hewan ternak.
Yang akan masuk ke RPH Pegirikan Surabaya.
Pemeriksaan dimulai sejak pukul 23 malam hingga selesai.
Mereka datang dari berbagai daerah di wilayah Jawa Timur.
Seperti Malang, Pasuruan, Lamongan, dan Mojokerto.
Dalam pemeriksaan, mereka harus bisa menunjukkan dokumen lengkap.
Yang menjelaskan jumlah, asal ternak dan tujuan, serta nama juru sembelih.
Pemeriksaan selanjutnya dilakukan pada fisik ternak.
Sapinya semua sehat dan suratnya lengkap. Namun demikian, pernah juga kita temukan bahwa sapi-sapi tersebut ada yang tidak ada suratnya, kita kembalikan. Kemudian yang harusnya masuk ke RPH selain di Pegirikan, namun masuk ke Pegirikan juga kita kembalikan. Pos pantau didirikan di depan pintu masuk RPH dan area kandang.
Pemeriksaan intensif pada ternak ini sudah dilakukan sejak awal Juni.
Kegiatan ini terus dilakukan hingga angka kasus PMK di Surabaya bisa terkendali.
Hingga hari ini, lalu lintas hewan ternak yang masuk RPH Pegirikan terkendali kesehatannya.
Memang lalu lintas hewan agak tersendat karena adanya legalitas surat keterangan kesehatan hewan.
Yang tidak mudah didapatkan.
Tapi kami berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Yang penting ada surat keterangan dari daerah asal.
Ini membantu kami untuk memastikan bahwa hewan itu berasal dari daerah tersebut.
Dan RPH menguatkan dengan surat penerimaan hewan.
Jagalnya siapa, jumlah ekornya berapa ekor, tujuannya di mana dan sebagainya itu menjadi lebih jelas.
Sebelumnya ada 19 sapi yang telah ditolak masuk Surabaya.
Dikarenakan dokumen tidak lengkap dan terindikasi PMK.
Selain itu, sapi dari daerah Sidoarjo
Mojokerto, Lamongan, dan Gresik.
Saat ini masih belum diizinkan masuk Surabaya karena merupakan daerah wabah.